Sementara itu Presiden Joko Widodo mengungkapkan keheranannya karena istana kerap dikambing hitamkan.
Atas berbagai dinamika politik jelang pemilu 2024.
Presiden Jokowi tegaskan tidak ada intervensi dari istana dan kewenangan sepenuhnya berada pada KPU.
Hal ini disampaikan Jokowi dalam peringatan ulang tahun Partai Hanura di JCC Jakarta pada Rabu.
Tapi repotnya, ini repotnya urusan lolos dan tidaknya peserta pemilu tahun 2024.
Itu kan sebetulnya urusannya KPU.
Urusannya KPU itu, tapi yang dituduh-tuduh.
Karena tidak lolos, langsung tunjuk-tunjuk.
Itu istana ikut campur, kekuatan besar ikut campur, kekuatan besar intervensi.
Saya itu nggak ngerti apa-apa masalah ini.
Ini kan total 100% urusannya KPU.